Kita ke informasi lain, Kepolisian Daerah Jawa Timur terus mengejar dua buron muncikari.
Kasus prostitusi online yang melibatkan artis Vanessa Angel dan model Afrila Sakila.
Polisi menduga dua muncikari ini masih berada di Jakarta dan Jawa Barat.
Kabid Humas Polda Jawa Timur, Komisaris Besar Polisi Barung Mangera menjamin.
Dalam beberapa hari, keduanya bisa ditangkap.
Menurut Komisaris Besar Barung, dua muncikari itu berada dalam satu kelompok.
Dengan TS dan ET, muncikari lain yang sudah ditangkap.
Berdasarkan penyelidikan polisi, para muncikari tersebut memiliki jaringan 45 artis dan model.
Yang semuanya bisa dipesan secara online untuk melakukan kegiatan prostitusi.

Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Polda Jawa Timur.
Selamat siang Eka Rima, bagaimana proses pencarian dua muncikari yang masuk ke dalam daftar pencarian orang ini sejauh ini?
Ya, dia tentunya untuk pencarian dua muncikari yang saat ini masih dalam daftar pencarian orang ini.
Sudah dilakukan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Dan sudah ada tim penyidik yang ditempatkan.
Baik itu di Jawa Barat maupun di Jakarta.
Karena berdasarkan informasi terakhir yang didapat oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Bahwa keduanya saat ini sedang ada di Jakarta dan juga Jawa Barat.
Kemungkinan besar bahwa pada hari Senin ini nanti sudah ada informasi yang bisa diungkap oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Terkait kedua tersangka yang saat ini masih buronan yang merupakan jaringan dari ES dan juga TN ini.
Sementara hingga saat ini pihak kepolisian Polda Jawa Timur sudah memanggil enam.
Orang yang di sana merupakan artis, model, dan juga pemain film yang masuk dalam jaringan TN dan juga ES ini.
Dan pada 6 orang ini pada hari Jumat kemarin dipanggil, kemudian akan menunggu waktu sampai 3 hari kemudian.
Jika tidak ada datang dalam 3 kali panggilan, maka pihak kepolisian akan memanggil secara paksa.
Atau mengajak secara paksa ke-6 orang ini untuk bisa dimintai keterangan.
Di antaranya adalah dengan inisial AC, TP, BS, ML, FG.
Dan juga RF.
Dan hingga saat ini pihak kepolisian Polda Jawa Timur belum bisa mengungkapkan keenam identitas orang artis ini.
Baik itu artis sinetron, pemain film, dan juga mantan finalis Putri Indonesia.
Serta model ini belum bisa diungkap kepada publik karena memang pihak kepolisian masih akan memintai keterangan terlebih dahulu.
Sementara untuk terkait kasus dari Vanessa Angel dan juga Afrilia Sakila ini,
Pihak kepolisian Polda Jawa Timur sudah mengungkap.
Bukti transkrip dari digital forensik yang dibuka oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Yang menyatakan di sana Vanessa Angel sudah melakukan transaksi sebanyak 15 kali dengan jaringan ES.
Kemudian dari 15 transaksi tersebut ada 8 transaksi atau transfer yang dilakukan Vanessa Angel kepada ES.
Dan ada kemungkinan besar mungkin dari bukti transfer tersebut.
Ada kemungkinan bahwa jika transaksi ini dilakukan secara individu oleh Vanessa Angel sehingga mungkin saja.
Status saksi korban yang dimiliki oleh Vanessa Angel saat ini akan bisa meningkat menjadi tersangka dari bukti forensik digital forensik yang dimiliki oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur tersebut.
Sementara untuk Afrilia Sakila kemarin pada hari Jumat sempat datang ke pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Untuk absen atau untuk dimintai keterangan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur lebih lanjut terkait perkembangan kasus ini.
Karena jika kita ketahui bahwa sebelumnya Kapolda Jawa Timur menetapkan sudah ada 45 daftar nama yang di sana sudah dikantongi oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur. 45 ini merupakan artis.
jadi jika kita ketahui bahwa sebelumnya pihak keperluan polda jawa timur sudah melakukan transaksi dan dihubungi dengan jaringan es
jadi jika kita ketahui bahwa sebelumnya pihak keperluan polda jawa timur sudah melakukan transaksi dan dihubungi dengan jaringan es
Kemudian nanti mereka juga akan dipanggil untuk dimintai keterangan.
Jika beberapa nama tersebut nanti akan diungkap ke publik, maka pihak kepolisian akan memperhatikan beberapa unsur hukum di sana.
Baik itu asas praduga tak bersalah ataupun asas-asas lainnya.
Ya, ini ada delik aduan juga di sana yang nanti juga akan menjadi perhatian oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Apakah ada pihak nanti yang mengadukan terkait kasus ini.
Karena hingga saat ini Polda Jawa Timur juga membuka diri bagi siapa pun yang ingin mengadukan kasus.
Dan juga.
Melaporkan terkait kasus prostitusi online ini yang berkaitan tidak hanya dengan artis.
Tetapi juga dengan seluruh masyarakat, lapisan masyarakat yang mereka menyaksikan atau mengetahui informasi tersebut.
Untuk melaporkan langsung kepada pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Meski sebenarnya piranti hukum kita belum cukup kuat untuk menjerat pelaku prostitusi secara penuh.
Tetapi setidaknya ini menjadi salah satu langkah bagi pihak kepolisian untuk mengungkap kasus prostitusi di Jawa Timur ini.
Agar mampu ditekan secara semaksimal mungkin.
Penangkapan kemarin yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Ini menunjukkan bahwa sebenarnya jaringan prostitusi online ini cukup luas sekali.
Dan cukup besar.
Di sana membutuhkan peran serta masyarakat luas untuk bisa bersinergi dengan pihak kepolisian.
Mengungkap kasus ini.
Kemudian juga meminta informasi-informasi tambahan agar kasus prostitusi ini tidak hanya online.
Yang selama ini memang pemerintah terus menggalakkan bagaimana prostitusi konvensional juga.
Namun untuk prostitusi online ini ternyata menjadi kasus pertama.
Atau menjadi kasus besar juga yang perlu ditekan di sana.
Bagaimana agar prostitusi tidak hanya online juga konvensional ini bisa ditekan secara maksimal.
Meski piranti hukum kita masih perlu dikaji ulang.
Agar bisa memberikan punishment atau juga bisa memberikan efek jera kepada pelaku prostitusi ini secara maksimal.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Langsung dari Surabaya, Jawa Timur.